Pemerintah terus memperketat aturan protokol kesehatan bagi masyarakat.
Khususnya bagi para pelaku perjalanan baik domestik maupun internasional.
Khususnya dalam syarat e-hack ataupun Electronic Health Alert Card.
Yang digunakan bagi para pelaku perjalanan untuk melakukan perjalanan.
Namun ada kebijakan yang sedikit berubah terhitung pada tanggal 3 Maret 2020.
Di mana e-hack tersebut tidak lagi ditunjukkan pada saat ketibaan di lokasi tujuan.
Namun harus ditunjukkan pada saat keberangkatan sebelum melakukan check-in.
Namun jika ditemukan kendala di sana, Anda bisa langsung datang ke posko yang disiapkan oleh bandara.
Dan juga Kementerian Kesehatan untuk melakukan konsultasi.
Ataupun mengisi dokumen kesehatan secara manual.
Masyarakat mengaku tak masalah dengan ketentuan baru e-hack wajib ditunjukkan.
Pada saat keberangkatan sebagai syarat melakukan perjalanan domestik.
Namun masyarakat mengeluhkan sosialisasi pemerintah yang minim terhadap aturan baru tersebut.
Sehingga menyebabkan sejumlah kepanikan di tengah masyarakat.
yang akan melakukan check-in di Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau mengurus ya biasanya manual juga, akhirnya kita terkendala di waktu.
Ataupun memang harus aplikasinya, ini percuma kalau ada aplikasi kita harus mengisi lagi.
Jadi buat saya sih karena ada peningkatan.
Layanan UI UX-nya juga, jadi buat.
Saya sih nggak masalah. Saya coba tadi sebenarnya nggak sampai 1 menit kok untuk kita bisa selesaikan e-hack-nya sebelum berangkat.
Kementerian Kesehatan terus memperbarui aplikasi Peduli Lindungi.
Sehingga seluruh fitur seperti e-hack, telemedicine, dan lainnya.
Menjadi aplikasi yang mudah digunakan bagi masyarakat.
Salah satu alasan mengapa e-hack dapat diakses di awal keberangkatan adalah
Agar masyarakat dapat lebih cepat mengetahui status perizinan keberangkatan.
Tak harus terjadi penumpukan di bandara akibat validasi dokumen kesehatan.
Bagi masyarakat juga yang masih ditemui kendala gitu.
Jika pada saat menginput e-hack-nya.
Sebenarnya kita menyediakan kanal pengaduan melalui chatbot ya, WhatsApp.
Tidak hanya pengguna transportasi udara.
Nantinya e-hack wajib diisi bagi seluruh pelaku perjalanan sebelum melakukan keberangkatan.